Semua sehingga kalian melakukan pemberontakan ini? Sampaikanlah kepadaku. Insya Allah.
Aku akan menyampaikannya kepada Ayahanda Prabu Siliwangi agar semuanya diperbaiki. Ayo, katakanlah. Aku sama sekali tidak akan.
Menghukum kalian. Aku ingin kita sama-sama memperbaiki keadaan agar menjadi lebih baik lagi. Tidak ada yang
Pada Pajajaran, Raden. Kami merasa aman dan damai.
Tapi karena iming-iming harta dan tahta.
Telah membutakan hati kami, Raden. Tapi dengan kebesaran hati Raden.
Baguslah kalau begitu, Paman.
Lebih baik sekarang paman semua kembali ke Winduhera.
Kembalilah ke tempat kelahiran kalian.
Dan bangunlah agar menjadi lebih baik lagi.
Kami ingin bergabung dengan Raden.
Kami ingin membalas kebaikan Raden.
Sekali lagi, maafkan kami, Raden.
Kalau begitu, terima kasih atas sebelumnya, Pak.
Ayo, kita harus menumpas pemberontakan ini.
Tapi kita harus tetap waspada.
Aku yakin Paman Argadana sudah menyiapkan semuanya untuk menghadang kita semua.
Udah belum, Kang?
Rengse sadayana udah beres.
Ini Lilis buatin minuman buat Akang.
Akang teh pasti capek kan?
Neng Lilis mah ngerti saja.
Benar atuh, yang namanya juga kerja.
Pasti akang teh lelah, capek, kecapean.
Buat apa?
Hatur nuhun, Neng Lilis.
Itu minum buat saya.
Bukan buat kamu.
Teu bisa ini juga.
Ini buat saya.
Buat saya ini mah.
Udah atuh meni jangan berantem di sini.
Ini Lilis buatin lagi.
Aduh, kalau jodoh mah gak bakalan ke mana.
Aduh, aduh, aduh, ayah, ayah.
Sopan pisan ka Neng Lilis.
Malah nyembur di sini.
Astagfirullahaladzim, jadi basah kayak gini. Punten, Neng.
Kitu teh atuh. Kamu nu aya-aya wae atuh.
Kang, pergi deh sekarang.
Kalau enggak, biar Lilis yang pergi.
Kamu atuh dah.
Kita tidak boleh gagal.
Kalau kita sudah berhasil membunuh Kian Santang.
Akan lebih mudah bagi kita membunuh Siliwangi.
Saya lihat dari tadi.
Sepertinya Kakang memikirkan sesuatu.
Apa yang Kakang pikirkan?
Raden Kian Santang.
Belum pernah ada orang sebaik dia.
Seharusnya dia membawa kita ke Pajajaran untuk menerima hukuman.
Raden Kian Santang memang terkenal lebih baik.
Semua orang itu tahu.
Tapi dia sangat berbeda.
Bahkan dia memperlakukan kita seperti saudara.
Selama ini kita salah menuduh.
Turunan Prabu Siliwangi.
Lantas untuk apa?
Kita memusuhi Pajajaran.
Tidak semestinya kita memberontak pada Pajajaran.
Aku tidak mau lagi, Kakang.
Aku juga tidak mau ikut-ikutan memberontak.
Bagaimana kalau kita bergabung saja dengan Pajajaran?
Ayo kita tunggu Raden Kian Santang.
Sepertinya hari ini adalah hari tersial.
Kenapa kau bicara seperti itu?
Aku bertemu lagi dan lagi.
Siapa orang yang kau maksud?
Siapa lagi kalau bukan kau?
Jangan terpancing emosi.
Hei Pangeran Pecundang.
Kau sangat tidak layak.
Menjadi putra mahkota.
Di kerajaan Pajajaran. Ingat.
Aku berkata apa adanya.
Kau selalu berlindung.
Di balik ketiak ibu. Betul.

Kesel, kesel, pokoknya mah kesel. Kunaon, Maman, kunaon? Eh, naon kamu?